Bapak setiap hari masak untuk warung Koswara.
Jualan di warung Koswara untuk ngumpulin duit buat kamu kuliah.
Terserah kamu kuliahnya mau ambil bagian apa saja.
Bapak insya Allah sanggup biayain kamu, Neng.
Febri teh pengen jadi dokter.
Kuliahnya teh lama.
Gak sehari atau 2 hari.
Dan biaya kuliahnya teh juga lebih mahal daripada kuliah yang lain.
Emangnya kamu teh dari mana, Cek?
Ici teh tadi minum es jeruk sama Kang Aceng.
Minum es jeruk sama Kang Aceng.
Dia teh bukan akang.
Dia tuh lebih tua dari Mang Kos.
Mau aja diajak jalan sama orang yang lebih tua.
Jalan teh sama yang seumuran.
Baru juga 15 tahun.
Tahun, Bi.
Tahun apaan?
Kamu teh baru 15 tahun.
Mau aja pacaran sama yang lebih tua.
Gak pacaran, Bi, minum es jeruk.
Itu teh tujuannya juga pasti buat pacaran, Ice.
Susah banget sih kalau dikasih tahu.
Kang Aceng itu teh udah tua.
Tua.
udah punya anak
udah punya anak
udah punya anak
Anaknya teh lebih tua dari Denny.
Sepantaran sama kamu.
Minum es jeruk disangkainya pacaran.
Kamu tuh ya kalau dikasih tahu.
Awas ya kalau kamu teh jalan lagi sama Kang Aceng.
Kalau sampai kamu ketahuan sama Bibi.
Kamu pacaran sama Kang Aceng.
Bibi pulangin kamu ke bapak kamu.
Minum es jeruk teh nggak boleh.
Di mana-mana nggak ada kebebasan.
Anak kecil kalau dikasih tahu.
anak enam belas tahun aja dipacarin

anak kecil yang di pacarin
anak kecil yang di pacarin

Tatang teh boleh pinjam duit.
Gak sama Bos Idan. Tang.
Yang namanya pebisnis.
Pantang minjemin uang.
Kalau pebisnis sudah minjemin uang.
Itu teh tanda-tandanya dia teh bakalan.
Bangkrut. Nggak boleh, Tang.
Tatang teh dikejar-kejar sama leasing Bos Idan.
Itu mah kesalahan kamu sendiri, Tang.
Makanya kalau ingin sejahtera.
Pengeluaran teh harus lebih kecil daripada penghasilan.
Tang, kamu teh harus banyak membaca.
Biar tahu ilmu ekonomi, Tang.
Tapi motor Tatang teh.
Bisa disita leasing atuh Bos Idan.
Itu namanya resiko ekonomi, Tang.

Salam.
Gak nyampe 200 ribu, Bos Idan.
Sok makan sekenyangnya.
Bos Idan yang bayarin.
Tapi kalau masalah minjem.
Ngapain Akang di sini?
Oh, ah, kemarin teh Pak Kades kehilangan peta.
Bukan, Kang, bukan.
Ya, barangkali ada sesuatu yang mau dianalisa sama Kang Aming.
Ya udah tuh, saya teh pamit dulu ya.
Waalaikumsalam, Om Dadang.
Kamu kok tidak belajar kelompok?
Males, Pak.
Mau belajar kelompok, Wat?
Assalamualaikum, Dadang. Udah.
Febri nggak pergi duluan.
Gak.
Apa-apa.
Itu Edward duluan.
Seru doi, yuk.
Kenapa kamu tidak mau belajar kelompok?
Gak ada gunanya.
Ujung-ujungnya juga masuk dapur.
Om Dadang teh bener, Pak.
Bener apanya?
Kamu itu harus banyak belajar.
Biar bisa masuk perguruan tinggi.
Untuk biayain sekolah Febri. Percuma punya cita-cita tinggi, Pak. Kalau
Papa sanggup.
Bapak kan kerja.
Kuliah teh mahal, Pak.
Bapak setiap hari masak.
Untuk warung Koswara.
Jualan di warung Koswara.
Untuk ngumpulin duit buat kamu kuliah.
Terserah kamu kuliahnya.
mau ambil bagian apa
yang kamu inginkan
kalau kita bisa
sanggup biayain kamu neng
Pengen jadi dokter.
Atau 2 hari.
Kuli yang lain.
Semua keperluan Febri saat Febri kuliah?
Memangnya Bapak sanggup?
Untuk masak di warung Om Koswara.
Sampai Bapak tua nanti.
Papa sayang sama kamu, Neng.
Bapak akan melakukan apa saja.
Bapak akan kerja apa saja.
Sampai cita-cita kamu tercapai.
Insya Allah Bapak mampu, Neng.
Bapak pengen kamu jadi orang hebat.
Seperti Bu Guryola.
Seperti Dokter Clara.
Febri teh nggak mau berhayal tinggi-tinggi, Pak.
Bapak kebanyakan dengerin omongan Bu Guriola.
Suka sih ya.
Apa tidak terlalu berat ya, Kang, untuk anak-anak?
Untuk menjalankan semua program yang sudah kita rencanakan.
Kita akan membentuk karakter anak anak yang islami, Bu Dokter.
Kita akan buat suasana.